Buah berbentuk unik ini merupakan keluarga kaktus.
Kulitnya runcing dan seperti sisik.
Buah yang berasal dari Meksiko ini kini juga populer di Asia Tenggara, termasuk Indonesia.
Buah naga menyimpan beragam manfaat bagi tubuh manusia.
Kandungan vitamin C yang tinggi bermanfaat untuk meningkatkan sistem imunitas tubuh.
Dan bagus untuk kesehatan kulit.
Selain itu, ada kandungan antioksidan yang penting untuk menangkal radikal bebas pemicu kanker.
Di dalam buah naga terkandung antioksidan seperti flavonoid.
Kemudian asam fenolik, dan juga antosianin dan betasianin.
Betasianin ini adalah yang memberikan warna merah pada buah naga.
Gitu. Nah, kalau untuk satu buah naga sendiri memiliki berat kurang lebih 350 hingga 400 gram.
Sehingga satu buah naga memiliki kalori kurang lebih sekitar 200 kalori.
Selain dikonsumsi sebagai buah potong,
Buah naga juga bisa diolah menjadi jus buah dan kudapan.
Sarapan sehat seperti smoothies.
Cara membuatnya terbilang mudah.
Daging buah naga di blender dan diberi tambahan pisang dan goji berry.
Serta parutan daging kelapa sebagai pemanis.
Alternatif lain yang bisa dicoba yakni smoothies.
Buah naga ditambah pepaya, granola, dan goji berry.
Anda juga bisa menambahkan buah tropis seperti belimbing, stroberi, dan jeruk.

kalau saya karena menurut saya kalau misalnya saya menambah buah tropis
Itu lebih bagus dikonsumsi saat buah segar ya.
Karena vitamin-vitaminnya belum hilang karena dia tidak mengalami suatu proses.
Jadi saya biasanya ya buahnya saya bagi dua, saya makan aja pakai sendok.
Buah naga juga cocok bagi yang sedang menjalani diet karena membantu proses pencernaan menjadi lancar.
Manfaatnya yang paling aku rasakan itu untuk urusan ke belakang atau pencernaanku.
jadi makanya aku pastiin setiap minggu itu at least makan sekali lah buah naga

sementara mitos buah naga yang terbatas dari pencernaanku
sementara mitos buah naga yang terbatas dari pencernaanku
Yang tidak bagus untuk wanita hamil dibantah oleh dokter gizi.
Buah naga yang tinggi kalsium dan zat besi.
Justru bisa membantu mengatasi keluhan anemia.
Yang sering dialami ibu hamil.
Yudi Yudawan, Yudhistira Satria, Jakarta.